Saatnya kita berwisata sambil mengagumi kemegahan Candi Borobudur.
Keseruan berwisata ini tentunya harus tetap memperhatikan protokol kesehatan ya.
Untuk memasuki wilayah Taman Wisata Candi,
Tiap pengunjung harus melewati prosedur 3M yang ketat.
Mulai dari memakai masker, mencuci tangan, hingga diwajibkan menjaga jarak.
Balai Konservasi Candi Borobudur sejak awal pandemi menerapkan sejumlah kebijakan.
Mulai dari menutup akses wisatawan untuk naik ke bangunan candi.
Hingga pembatasan jumlah pengunjung yang masuk ke zona 1 bangunan candi.
Tapi hunting foto keren sekitar halaman candi masih boleh.
Pelan-pelan kita coba cagar budaya kita buka.
Tapi kita sebelumnya sudah membuat visitor manajemennya.
Visitor management itu pun kita tetap mengacu keselamatan pengunjung dan petugas.
Puas mengelilingi megahnya Borobudur, museum yang satu ini jangan sampai terlewat.
Museum Samudera Raksa merupakan wahana baru berupa sinema interaktif di kompleks Taman Wisata Candi Borobudur.
Pengunjung bisa mengikuti alur cerita kemaritiman Indonesia.
Pada abad ke-8 dengan seru.
Nama Samudera Raksa diambil dari nama sebuah kapal yang disimpan di museum.
Kapal yang dibangun tahun 2002 ini.
Merupakan replika kapal dari salah satu relief Candi Borobudur.
Yaitu relief Jataka Avadana.
Kapal kayu tak bermesin ini pernah berlayar dari Indonesia ke Afrika di tahun 2003 loh.
Kami pernah kena di situ kurang lebih hampir sekitar antara 8 sampai 9 meter itu.
Layar kita robek ya.
Kemudian ada tali yang putus.
Kemudian di situlah kenangan yang betul-betul sangat.
Membuat semua kru saya minta turun waktu itu.